Kali ini mari kita tengok durian khas Pulau Bintan yang mulai ramai dijual.
Mie yang sudah direbus dapat langsung disiram dengan kuah kuning bersama dengan potongan daging bebeknya.
Ini kan justru tidak ada sensitifan.
Namun tidak dapat diandalkan untuk THC.
Oke, tahun depan berarti kan?
Dan kenaikan bunga KPR ini juga mengikuti suku bunga acuan Bank Indonesia.
Untuk keberangkatan dari Stasiun Gambir, sebanyak 40 kereta api.
Di antaranya isi coklat, keju, durian, hingga daging babi.
Tapi poinnya adalah bagaimana kita bisa membuat itu.
Tapi 30 tahun tenggelam-tenggelam juga gitu prediksinya.
Cari yang memang ruangan terbuka, yang bisa dijangkau dengan kendaraan roda 4.
terutama di dalam kelahar ataupun yang bergensi gitu ya
Minimal nggak dikit-dikit crossing.
Kenapa gue harus diskusi sama Akmal?
Kredit tanpa agunan, tanpa bunga.
Jakarta disampaikan di sini dengan tentunya dengan pedagang-pedagang yang mendistribusikannya.
Kecemasan atau kekhawatiran terhadap ya mungkin.